Persiapan pengamanan debat calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta kedua.
Yang akan diselenggarakan Jumat malam nanti.
Mulai dilakukan anggota kepolisian daerah Metro Jaya.
Polda Metro Jaya akan menerjunkan personil untuk melakukan pengamanan empat lapis.
Mulai bagian dalam ruangan, semua akses, lingkungan sekitar gedung acara hingga jalan raya.
Kendaraan taktis dan alat keamanan seperti metal detector disiapkan.
Serta wajib dilalui oleh siapa pun tanpa terkecuali.
Lalu lintas di sekitar lokasi acara pun akan dijaga oleh polisi.
Dengan sistem yang diberlakukan secara situasional.
Agar tidak mengganggu mobilisasi warga lainnya.
Untuk mengetahui persiapan debat kandidat pasangan calon gubernur DKI yang akan digelar nanti malam,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit.
Ya, selamat siang Yuda.
Betul sekali, sampai dengan saat ini persiapan untuk debat kedua.
Calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta masih terus berlangsung.
Seperti kita tahu memang akan ada pembahasan mengenai reformasi birokrasi.
Dan juga pelayanan publik serta penataan kawasan perkotaan.
Oleh karena itu pihak KPUD menambah satu moderator.
Yaitu adalah Eko Prasojo dari seorang akademisi Universitas Indonesia.
Memang concern terhadap reformasi birokrasi.
Penambahan moderator ini memang dilakukan.
Karena setelah evaluasi 2 minggu lalu.
Ada kekurangan tajam atau penajaman yang harusnya lebih dalam pemaparan visi misi.
Dari tiap calon gubernur maupun calon wakil gubernur.
Sehingga bisa menjadi bahan referensi warga Jakarta untuk memilih.
Dan bukan hanya perbedaan dari segi moderatornya saja.
Di dalam nanti ada sekitar 360 masa pendukung.
Maksudnya adalah simpatisan.
Yang akan hadir di tiap pasangan calon begitu kira-kira.
Jadi ada sekitar penambahan 20 orang dibandingkan 2 minggu yang lalu.
Dan jika kita berbicara soal pengamanan.
Ada 4 ring yang disiapkan pihak kepolisian untuk mengamankan.
Debat kedua calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Empat ring tersebut adalah di dalam Birawa Hall.
Nanti akan ada 300 polisi wanita yang berjaga.
Lalu di tempat saya berada saat ini adalah ring kedua di depan lobinya.
Lalu di lobi Bidakara sendiri nanti akan menjadi ring ketiga.
Dan di sekitar jalanan Pancoran akan menjadi ring keempat.
Pengamanan ini memang disiapkan tidak jauh berbeda.
Ada sekitar 1.700 personil pihak kepolisian yang diturunkan.
Sama jumlahnya seperti dengan 2 minggu yang lalu.
Yang berbeda adalah jumlah durasi dari jalannya debat.
Nantinya akan ada 6 sesi dibandingkan dengan 2 minggu yang lalu.
Yang hanya ada sekitar 4 sesi begitu kira-kira.
Di mana 6 sesi ini memang ditambah untuk menambah jumlah dialog.
Antar pasangan calon, Yuda.
Karena pihak KPUD menilai dialog tersebut memang sangat baik begitu.
Dan juga bisa menjadi sebuah pilihan bagi warga.
Untuk memilih siapa calon yang memang bisa memaparkan visi dan misi.
Serta menyanggah statement satu dengan yang lainnya.
Ini ditambah dua sesi, nantinya akan ada sesi dialog antar calon.
Dengan moderator pula.
Dan di sesi terakhir atau sesi ke-6 nantinya akan ada seperti sesi promosi, Yuda.
Jadi tiap pasangan calon kembali akan berkampanye kepada warga Jakarta.
Mengapa warga Jakarta harus memilih mereka dalam Pilgub DKI Jakarta 2017.
Sampai dengan saat ini memang belum ada perwakilan dari tim ses yang hadir di sini.
Baik pasangan calon maupun pasangan calon gubernur maupun wakil gubernur yang sudah hadir.
Jadi kita masih menunggu jalannya debat kedua.
Calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta 2017. Yuda.
Ya, terima kasih Ito. Pastinya warga Jakarta sudah tidak sabar.
Untuk menyaksikan debat sesi kedua pada malam Jumat ini.
Karena Jakarta akan mendapatkan gubernur dari debat pada kali ini juga.
Untuk mengetahui kinerja dan prestasi mereka.
Selamat bertugas kembali, Ito.